Hari pertama itu pembangunan hari Jumat itu.
Tadinya kan pickupnya itu.
Mengangkut asbes sama.
Pasir, semen juga.
pasir semen juga
Itu belum diadang.
Maksudnya dia nggak tahu, mungkin.
Habis masuk sudah.
Akhirnya dia tahu.
Terus ditutup, dikasih bata kiri kanan.
Terus sopirnya mau keluar.
Bilang, "Bu, Michiko kenapa ini dipakai?"
Kok jalannya dikasih bata nggak bisa keluar saya.
Dilihat, terus adiknya itu.
Batanya ditaruh.
Habis gitu bisa keluar kemarinya lagi.
Itu bawa ya lagi, materialan lagi.
Diadang sampai subuhnya itu.
Sudah dia sudah tatok-tatok itu.
Dikasih bata, di semen.
Kiri kanan. Sepeda motornya juga.
Jadi nggak bisa. Terus akhirnya datang.
Material pickupnya, loh kok gitu?
Kiri, kiri, kiri, anak saya gitu.
Nggak bisa masuk, Pak, ngamuk.
Nah, si Reanya tuh ngamuk.
Siap. Jalan, berhenti saja. Di depan, turun, di depan. Di depan.

taruh di depan
taruh di depan
taruh di depan
taruh di depan
Iya.
taruh di depan
taruh di depan
taruh di depan
Ya.
taruh di depan
taruh di depan